Rumah ini ya.
Kamu bayar sewa setiap bulannya.
Memangnya kamu pikir di dunia ini ada yang gratis?
Kamu dan adik-adik kamu jadi gelandangan.
Saya akan berusaha untuk membayar hutang bapak saya.
Aku sudah males sekolah.
Ngapain juga sekolah kalau cuma buat diajakin sama teman-teman aku.
Tadi aku sama si Husin.
Dipanggil ke ruang administrasi.
Suruh bayar SPP lagi.
Kamu juga ngapain ikut ikutan bolos?
Kak Iqbal bolos.
Ucin ikutan deh.
Nggak usah takut, biarin aja dia.
Bertiga tuh udah gak punya muka.
Buat datang ke sekolah.
Bukain sana pintunya. Enggak deh, Kak. Kakak aja.
Males banget sih. Apa-apaan sih, Pak? Kakak kamu mana? Gak ada. Dia lagi pergi. Ntar lagi juga pulang. Tunggu aja di luar. Tunggu di luar katanya.
Rumah ini sekarang.
Menggolo. Kemas.
Kecuali kalau kamu mau melunasi hutangnya bapak kamu.
Rumah ini aku kembalikan.
Tapi Pak, kami harus tinggal di mana?
Loh, itu bukan urusan saya.
Kalau boleh, biarkan kami tinggal di pavilion rumah ini ya.
Boleh, tapi kamu bayar sewa setiap bulannya, ya.
Lah iya, memangnya kamu pikir di dunia ini ada yang gratis?
Kamu dan adik-adik kamu jadi gelandangan.
Jorok banget ya supir angkot Abi.
Udah dikasih pinjem rumah juga bukannya diurusin.
Dasar nggak tahu diri, jorok.
Tapi alhamdulillah kita sekarang punya tempat tinggal.
Kalau semuanya disita sama Pak Cokro, kita mau tinggal di mana?
Ya Allah, Kak. Kayak gini apanya alhamdulillah bau tahu.
Ayah, mulai sekarang kamu harus belajar bersyukur ya.
Kak, kita mau tidur di sini nih, Kak.
Kamu mau tidur di mana?
Ya, tapi kakak mikir dong, ruangan ini tuh pengap banget, debu.
Lihat tuh, tempat tidurnya aja sobek-sobek kayak gini. Mau tidur di mananya?
Kalau disprayin pasti kelihatan bersih kok.
Kak, barang-barangnya udah kita masukin kok, Kak.
Nanti kita beli makanan ya.
Tapi laparnya sekarang, Kak.
Kalian bisa nggak ngeluh nggak sih? Sebentar aja.
Apa kalian gak malu sama Husin?
Dia paling kecil, tapi dia nggak pernah ngeluh.
Sin, bilang tuh, bukannya tadi pagi kamu dapat surat teguran ya dari sekolah?
Aku sama Kak Iqbal dipanggil bagian administrasi karena.

iya kita salir kalian tuh ke right now
Tante cuma mau nolongin kamu aja, tapi Tante nggak nyangka kejadiannya bakal begini, Fatimah.
Padahal uang itu buat bayar SPP.
Terima ya. Nggak usah, Tante, nggak usah.
Gak apa-apa kok Fatimah, gak apa-apa. Tante gak mau.
Kalau Iqbal dan Lucy sampai putus sekolah.
Rasanya semua nggak masuk akal. Dalam hitungan hari.
Banyak yang lagi hutang, sita rumah, tanah, angkot, mobil hilang.
Apa-apaan sih, Kak? Berisik amat sih. Ya emangnya kenapa kalau berisik nggak boleh? Aku tuh
Sumpah tau gak, di sini aku juga butuh hiburan. Kakak sih enak pergi-pergi mulu tiap hari kerjaannya.
Aku tuh nggak mau hidup miskin, aku nggak mau hidup sengsara.
Kak, ada tamu tuh.
Maaf, ada perlu apa ya, Pak? Begini, Mbak, ini ada tagihan perbaikan angkot dari sebulan.
Yang lalu. Tapi sampai sekarang masih belum dilunasi juga.